Terima kasih, Dr. Reza.
Saudara-saudara, selamat sore.
Kembali kami akan menyampaikan update data kinerja kesehatan.
Untuk penanggulangan COVID-19 secara nasional.
Yang data ini kami himpun sampai dengan cut off time.
Di pukul 12.00 WIB dari gugus tugas kabupaten kota.
Mengalir ke provinsi dan kemudian menuju ke pusat.
Setelah data kami terima, kami tentunya akan melakukan.
Cross checking data, karena data yang kami terima.
Adalah data yang berasal dari data laboratorium.
Melalui all record yang kemudian kita konfirmasi.
Dengan data rumah sakit untuk memastikan.
Apakah ini pasien follow up atau pasien baru.
Karena akan ada perlakuan yang berbeda.
Apabila ini adalah pasien baru yang terkonfirmasi positif.
Maka kita harus meregistrasikan dalam InnoCovid.
Yang kemudian kita laporkan.
Ke WHO untuk mengkaji epidemiologi secara global.
Apabila ini kasus follow up, tentunya kita gunakan dalam rangka.
Untuk menentukan kapan pasien ini kita nyatakan sembuh.
Dan bisa lepas dari perawatan.
Hari ini kami melakukan pemeriksaan spesimen.
Sebanyak 22.281 spesimen.
Sehingga total spesimen yang kita pereksa sekarang adalah 800.
Dari pemeriksaan ini kita mendapatkan data konfirmasi positif.
Orang, sehingga totalnya menjadi 60.695 orang.
Kalau kita perhatikan distribusi dari penambahan kasus ini adalah.
Sebagai berikut. Jawa Timur hari ini melaporkan kasus baru.
Terkonfirmasi sebanyak 353 orang.
Dan kemudian juga melaporkan kasus sembuh.
Sebanyak 247 orang.
Kemudian Sulawesi Selatan hari ini melaporkan kasus baru.
Terkonfirmasi sebanyak 180 orang.
Dan melaporkan juga 41 kasus sembuh.
DKI Jakarta hari ini melaporkan 140 kasus baru terkonfirmasi.
Dan sembuh 238 orang.
Jawa Tengah melaporkan 134 kasus baru dan 50 sembuh.
Kalimantan Selatan melaporkan 110 kasus baru dan 28 sembuh.
Kalau kita perhatikan dari 34 provinsi ini ada 16 provinsi.
Yang hari ini melaporkan penambahan kasusnya di bawah 10.
Ada 6 provinsi yang hari ini tidak melaporkan ada penambahan kasus.
Kemudian beberapa provinsi yang jumlah kasus sembuh.
Dilaporkan lebih banyak daripada kasus terkonfirmasi adalah.
Nusa Tenggara Barat.
Kasus baru dan 25 sembuh.
Banten 21 kasus baru dan 54 sembuh.
Kemudian Maluku 7 kasus baru dan 9 sembuh.
Riau 4 kasus baru dan 12 sembuh.
Kepulauan Riau 3 kasus baru, 4 sembuh.
Kemudian Kalimantan Barat tidak ada kasus baru, 6 sembuh.
Kalimantan Utara tidak ada penambahan kasus baru.
Dilaporkan 6 kasus sembuh.
Kemudian Sulawesi Selatan, Sulawesi Tengah.
Tidak ada penambahan kasus dan satu sembuh.
Saudara-saudara, total sembuh hari ini adalah 901 orang.
Sehingga akumulasi keseluruhan menjadi 27.568 orang.
Kalau kita perhatikan persentase nasional sembuh.
Sekarang berada di kisaran 42%.
Namun kalau kemudian kita perhatikan.
Sudah lebih dari 13 provinsi yang memiliki persentase sembuh di atas 70%.
Dan angka ini pasti akan naik.
Karena proses sembuh ini membutuhkan waktu.
Saudara-saudara, banyaknya kasus baru yang kita temukan.
Ini disebabkan karena tracing yang semakin agresif.
Yang dilaksanakan oleh Dinas Kesehatan daerah.
Disertai dengan testing.
Yang masif dari tracing yang kita dapatkan.
Tentunya kasus yang kami laporkan adalah kasus yang konfirmasi positif.
Dari pemeriksaan antigen.
Baik dengan menggunakan real time PCR maupun dengan menggunakan TCM.
Karena kasus konfirmasi positif pemeriksaan inilah yang masuk di dalam registrasi.
Untuk pengamatan epidemiologi dunia.
Bukan menggunakan hasil.

Rapid test hanya akan digunakan sebagai tuntunan untuk kita melaksanakan tracing.
Dan untuk melihat deteksi dini bagi pekerja migran yang kembali ke tanah air.
Sebelum dilaksanakan pemeriksaan PCR real time.
Oleh karena itu, saudara-saudara sekalian,
Ini yang kita lakukan di dalam kaitan dengan upaya untuk menegakkan diagnosa.
Pemeriksaan PCR.
Pada kasus COVID-19.
Sebenarnya ditujukan adalah untuk bagaimana melakukan intervensi.
Bagi kesehatan masyarakat.
Yang ditandai dengan langkah langkah tracing secara agresif.
Pemeriksaan ini tidak ditujukan untuk menentukan protokol layanan klinis di rumah sakit.
Dan dari kasus yang kita dapatkan ini,
Tidak seluruhnya memiliki indikasi untuk dirawat.
Di rumah sakit.
Banyak hasil pemeriksaan konfirmasi positif.
Yang kemudian tidak disertai dengan gejala klinis yang diindikasikan untuk kita rawat.
Sehingga kita akan memberikan saran untuk melaksanakan kegiatan isolasi secara mandiri di rumah masing-masing.
Inilah yang kemudian bisa kita lihat bahwa kapasitas tempat tidur yang kita siapkan.
Untuk menangani COVID-19 ini tidak 100% terisi.
Pada data terakhir yang kita miliki,
Terisi sebanyak 55,5%.
Artinya masih ada separuh kapasitas yang belum terisi.
Dan kemudian kasus yang dirawat pun tidak seluruhnya masuk dalam kondisi yang berat.
Banyak di antaranya yang kondisi sedang.
Atau memang membutuhkan pemantauan dan pengawasan khusus.
Karena ada faktor komorbid yang menyertainya.
Saudara-saudara, kasus meninggal hari ini berjumlah 49 orang.
Sehingga totalnya menjadi 3.036 orang.
Dampak sudah kita dapatkan di 453 kabupaten kota di 34 provinsi.
Kami masih ketat melakukan pemantauan dari orang yang diduga memiliki kontak erat.
dengan kasus konfirmasi covid sembilan belas
Masih positif.
Yang kita kenal sebagai ODP, ini sebanyak 30.
Dan sebagian sudah selesai kita pantau pada kurun 14 hari.
Dan ternyata tidak menunjukkan gejala sakit apa pun.
Maka kita nyatakan tidak kita pantau kembali.
Kemudian pasien dalam pengawasan yang kita laksanakan perawatan dan pengawasan ketat.
Sebanyak 13.609 orang.
Inilah kinerja data kita.
Kita harus melihat secara utuh, bukan hanya penambahan kasusnya.
Tetapi juga penambahan jumlah yang sembuh.
Karena ini menjadi penting.
Karena bisa menggambarkan tentang beban layanan rumah sakit yang sesungguhnya.
Saudara-saudara, ikuti perkembangan COVID-19 ini.
Pada berbagai informasi yang telah kami siapkan.
Secara resmi agar kita semua bisa mengikuti perkembangannya dengan baik.
Sekali lagi kami mengingatkan.
Saat ini kita sudah waktunya kembali untuk beraktivitas.
Tetapi orientasi aktivitas kita adalah aktivitas yang produktif.
Oleh karena itu, kami berharap apabila memang aktivitas itu tidak terkait dengan produktivitas kita,
Kita tidak pernah tahu bahwa di lingkungan di luar rumah.
Kemungkinan ada kasus positif yang berada di tengah-tengah kita.
Inilah menjadi sumber penularan untuk kita.
Apabila kita melakukan aktivitas yang produktif pun,
Harus dengan mematuhi protokol kesehatan yang kita tentukan.
Mari kita melindungi diri kita.
Dan rajin mencuci tangan.
Dengan menggunakan sabun dan air mengalir.
Ini adalah bagian yang terpenting.
Ingat, kita harus kembali produktif.
Tapi mengedepankan aman.
Kita bisa membayangkan manakala aktivitas produktif kita.
Malah mendapatkan penularan penyakit ini.
Maka keluarga kita yang di rumah.
Orang tua kita.
Akan memiliki kemungkinan.
Tertular dari kita.
Oleh karena itu,
Patuhi protokol kesehatan ini.
Ini harus dilaksanakan sekarang juga.
Terus menerus dan penuh kesadaran.
Untuk disiplin menjalaninya.
Dengan cara seperti ini.
Maka kita akan bisa mengendalikan penularan COVID-19 ini.
Mari dengan optimisme.
Kita yakin bisa melakukan ini.
Kita yakin dan kita bisa mengerjakan.